Ki Gendeng Pamungkas diduga sering melakukan ajakan bernada rasis.
Warga sekitar rumah Ki Gendeng Pamungkas di Bogor, Jawa Barat mengaku
Dukun nyentrik itu kerap membagikan kaos berisi ajakan rasial.
Rumah milik Paranormal Ki Gendeng Pamungkas di Jalan Tanah Merdeka 45.
Komplek Bogor Baru, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor, Jawa Barat terlihat sepi penghuni pada Rabu pagi.
Beberapa tembok dan kaca rumah penuh coretan kalimat.
Warga mengaku Ki Gendeng Pamungkas kerap membagikan kaos hingga merchandise gratis berisi seruan rasial.
Ki Gendeng juga gemar menggelar konser musik metal, namun sempat diboikot lantaran sarat seruan rasial.
Ki Gendeng ditangkap di rumahnya pada Selasa malam.
Ki Geneng saat itu baru tiba dari luar kota.
Kedatangan polisi diterima oleh security yang didampingi oleh ketua RT.
Ki Gendeng ditangkap karena dugaan menyebarkan ujaran kebencian bernuansa SARA di akun YouTube.
Ki Gendeng dijerat dengan pasal 4 huruf B.
Jungto pasal 16 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 40 Tahun 2008.
Tentang penghapusan diskriminasi ras dan etnis dan atau pasal 156 KUHP.